Sementara di Surabaya, seorang desainer muda menyiapkan gaun spesial Imlek.
Yang potongan bajunya dapat menyesuaikan besar kecilnya tubuh tanpa merombak pola.
Teknik yang disebut draping ini membuat pengguna lebih nyaman karena baju yang dikenakan fleksibel.
Gaun berwarna emas silver dan merah karya desainer muda Alben Ayub ini tampaknya menjadi tren gaun Imlek 2019.
Hal ini terlihat pada sosok Natasha T yang tampil menawan dan anggun saat mengenakan gaun.
dalam gaun karyanya tersebut alben ayub menyebutkan bahwa gaun ini berwarna emas rifer dan merah karya desainer muda alben ayub
Menuangkan semua imajinasinya dalam setiap detailnya, baik dari bahan berupa tulle dan lace.
Maupun pada aksen bunga dan mutiara yang menghiasi setiap gaun.
Dalam setiap pola gaun dengan menggunakan teknik dropping atau teknik menata kain ini memiliki keunikan tersendiri.
Dengan teknik ini, baju dibuat dengan fleksibilitas ukuran.
Bisa bagi yang memiliki tubuh mudah melar maupun yang semakin kurus dengan toleransi sebesar 6 cm.
Nah, saya memberikan solusi.
Satu baju itu bisa ada yang kalau mau mengecil 6 cm masih bisa dipakai, atau membesar 6 cm masih bisa dipakai, itu tetap fit.
Sementara untuk tren make up Imlek masih didominasi merah dan warna emas yang menggambarkan kebahagiaan dan kekayaan.
Riasan akan dipusatkan pada bagian kelopak mata, shading pipi, dan hairdo, namun dengan tatanan yang natural.
Di sini saya menggambarkan suatu suasana Imlek.
Di musim semi, jadi untuk makeupnya dia lebih soft, lebih flawless.
Jadi saya menggunakan warna merah untuk bingkainya, untuk cut crease-nya.
Untuk kelopaknya saya di sini menggunakan warna silver untuk biasa mengandung suatu kemewahan.
Kelebihan lain gaun karya Alben ini tidak hanya dapat dipakai saat perayaan Imlek saja.
Namun juga bisa digunakan saat momen pesta, pertunangan, hingga jadi gaun pernikahan yang sederhana namun nampak anggun.
Francisca Wijaya, Surabaya.